Kendaraan yang mengalami gagal rem kerap menjadi salah satu sumber penyebab terjadinya kecelakaan di jalan raya.
Terkadang untuk memperlambat dan mengurangi kecepatan laju kendaraan,
Kendaraan yang mengalami gagal rem terpaksa harus menabrakkan kendaraannya kepada objek yang ada di sekitar.
Tentunya hal ini akan merugikan, apalagi jika sampai memakan korban.
Kementerian Perhubungan telah menyusun sebuah panduan untuk menghindari gagal rem di mana salah satunya adalah remblong.
Pengertian remblong sendiri adalah kegagalan sistem pengereman.
Data dari KNKT, sejumlah kecelakaan imbas dari gagal rem umumnya terjadi di jalanan yang menurun panjang.
Ataupun berkelok dengan kondisi kendaraan dalam posisi kecepatan tinggi.
Untuk itu, Kementerian Perhubungan menyarankan pengemudi wajib untuk memeriksa kondisi kerja sistem rem sebelum berkendara.
Selain itu, saat jalan menurun selalu gunakan gigi rendah dan aktifkan sistem rem lainnya.
Agar rem utama bekerja lebih ringan untuk menghindari panas pada kampas rem.
Pengemudi juga diharapkan memahami sistem pengereman yang ada di kendaraannya.
Seperti jenis rem dan teknik pengereman yang harus dilakukan jika ada dalam kondisi darurat.
Terakhir, selalu mematuhi aturan berkendara.
Serta pastikan selalu berkonsentrasi saat berkendara dan tidak dalam kondisi sakit ataupun mengantuk.